Kelas 6 baru 2 bulan, si anak itu depresi.
Sebenarnya gini ya Mas, kejadian itu udah lama.
Semenjak naik kelas 6. Kelas 6 baru 2 bulan, si anak itu depresi.
Awal mula si anak depresi itu gini, si anak itu berusaha mau punya alat komunikasi seperti HP.
Seperti rekan-rekan yang lainnya.
Si anak itu berusaha untuk menabung, nyelengin uang sendiri.
Setiap hari Jumat kan di masjid kami itu anak-anak pada bawa kotak amal keliling.
Nah, nanti bagiannya anak itu, haknya anak itu dikasih 10% dari hasil ngambilin kotak amal itu.
Nah, dikumpulinlah si uang tersebut sampai beberapa bulan.
Itu kalau nggak salah dari kelas 4 lah.
Nah, sesudah uang terkumpul, si anak itu beli HP sendiri.
Udah beli HP, si anak tuh seneng.
Itu lagi rajin-rajinnya sekolah.
Nggak lama si HP itu dijual lah sama orang tuanya.
Udah dijual, di situ mulai si anak goyang.
Dengan perekonomian keadaan orang tuanya seperti itu.
Mungkin orang tuanya juga butuh kan gitu.
Lah si HB itu untuk mencukupi kebutuhan kesehariannya.
Keluar dari rumah jam 6, ketemu-ketemu itu jam 4 sore kalau nggak salah.
Tuh, kita jemputlah ke sana.
Udah dijemput, pulang, gak lama kemudian dari masyarakat pun supaya si anak itu senang dikasih sepeda.
Kalau ibu rumah tangga, apa ibunya ibu rumah tangga?
Kalau bapaknya Ananda Arya itu buruh serabutan, kuli bangunan.
Kalau neneknya itu jualan sayuran.
Nah, bareng sama ibunya Ananda Arya di depan masjid.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini